Tinju bagi saya adalah segala-galanya.
Karena melalui tinju itu ada keringat, ada darah, ada air mata, dan kemenangan.
Namun, satu pukulan bisa merubah segala-galanya.
Saya datang jauh-jauh ke Sukadana, Kabupaten Kayong Utara di Provinsi Kalimantan Barat ini.
Untuk menggali cerita sekaligus juga menjalankan misi khusus saya.
Yaitu untuk merasakan pukulan dari jagoan di tempat ini.
Ya, dari daerah pelosok di Kalimantan Barat lahir seorang petinju profesional yang kiprahnya telah mendunia.
Dan kini ia menjadi legenda hidup tinju Indonesia.
Nama saya Daud Yordan, saya asli Dayak, Tionghoa.
Saya berlatih setiap hari dengan keras sehingga saya bisa meraih gelar juara dunia di tiga kelas berbeda.
Masyarakat menjuluki saya dengan nama Cino.
Chino, nama pemberian dari sang pelatih asal Kuba, adalah satu-satunya petinju Indonesia.
Yang memiliki gelar juara dunia di tiga kelas berbeda.
Yakni kelas bulu, kelas ringan, kelas ringan super.
Tiga gelar itu belum termasuk deretan daftar juara di level regional Asia Pasifik dan Interkontinental.
Sepanjang karir profesionalnya.
Jadi sebetulnya historis saya sebagai seorang petinju itu tidak kebetulan.
Tapi memang terahnya sudah diawali oleh abang-abang saya.
Empat dari enam putra pasangan Hermanus Lai dan Natalia.
Menjadikan tinju sebagai jalan hidupnya.
Si sulung Damianus Yordan menjadi yang pertama mengawali tinju di keluarga ini.
Lalu diikuti Petrus Yordan, Daud, dan si bungsu Yohanes Yordan.
Damianus kecil yang terinspirasi kisah dari legenda hidup tinju Indonesia.
Mengambil langkah berani meninggalkan kota kelahirannya di Simpang 2.
Untuk menekuni tinju di Kota Ketapang, Kalimantan Barat.
Damianus yang kini aktif melatih anak-anak kurang mampu di Kota Ketapang.
Turut meyakinkan Daud untuk mengikuti jejaknya.
Tidak ada teman, tidak ada saudara.
Saya bertemu di suatu tempat dengan orang Sulawesi Selatan.
Namanya Pak Herman Wimpi.
Beliau juga ternyata yang baru mau membuka tinju pertama di Ketapang.
Nah, dari situ saya diajak berlatih pertama.
Kemudian saya melalui tinju itu saya bisa sekolah.
Kemudian prestasi saya mulai dari juara Ketapang.
Kemudian juara Kalimantan Barat, juara Pulau Kalimantan.
Baru juara nasional, baru dipanggil untuk timnas.
Jadi saya katakan ke adik saya Daud.
Wah, ini jalan kita. Saya sudah menemukan jalan ini.
Kamu harus mengikuti.
Hampir 28 tahun yang lalu.
Inilah tempat pertama kali saya berlatih tinju.
Saya menempa kehidupan saya sebagai seorang petinju.
Dan di sinilah saya dibimbing oleh orang tua angkat saya.
Yang bernama almarhum Herman Wimpi.
Beliau menampung saya.
Karena tempat saya lahir di Simpang 2 itu.
Seperti yang saya sampaikan kemarin.
Kurang lebih 2 hari jaraknya dari kampung saya ke sini.
Jadi tentu saya tidak punya sanak famili di sini beserta abang saya.
Dan ditampung oleh beliau.
Dan disekolahkan beliau dan diajarkan beliau tentang tinju.
6 tahun lamanya, Daud ditempa mendiang Herman Wimpi.
Yang meninggal pada tahun 2007.
Berbagai gelar juara di tingkat amatir.
Ia dapatkan di usia yang masih sangat muda.
Dia masih junior.
Dia sudah masuk ke pelatnas senior.
Dan di Pelatnas itu dia bertahun-tahun.
Sehingga teknik bertinju dia.
Sebetulnya dialah yang terbaik di Indonesia.
Cara memukul dan cara menghindar.
Saya bisa membuktikan bahwa saya bisa juara di tingkat-tingkat kadet.
Kalau istilah dalam tinju amatir.
Tingkat pemula begitu.
Jadi saya juara di berbagai provinsi.
Se-Indonesia ini kejuaraan nasional.
Dan pada akhirnya di usia saya menginjak tamat SD.
Saya hijrah ke Jakarta.
Saya dipanggil pelatnas.
Kala itu saya harus pindah ke Jakarta.
Lagi-lagi sama seperti saya pindah dari desa saya ke Ketapang.
Saya tidak memiliki siapa-siapa di sana.
Apalagi di kota besar.
Yang di mana orang tua pun tidak tahu.
Selepas lulus SMA di Sekolah Khusus Olahraga Ragunan Jakarta.
Petinju dengan gaya slugger.
Yang kerap bermain agresif.
Dan senang jual beli pukulan ini.
cino bergabung dengan daniel bahari promotion
Bergabung dengan Daniel Bahari Promotion.
Yang memiliki peran penting dalam karirnya di atas ring profesional.
Ini Daud ini memiliki sebenarnya punya potensi sangat besar.
Ayo kita bina, kita cetak prestasinya di tinju profesional saja.
Daripada dia menghabiskan umur usianya.
Kesempatannya di tim nasional.
Tapi tidak pernah bisa menjadi tim inti.
tapi terima kasih banyak
For
di setiap dunia
They're starting to warm the WBO rankings.
Performa gemilang Daud di tanah air.
Membawanya ke arena yang lebih besar.
Yakni menjalani debut di Amerika Serikat.
Dalam pertandingan 8 ronde yang ia menangi.
Daud pun mendapat kontrak dari promotor.
Dilirik oleh promotor besar.
Akhirnya mereka memberikan kesempatan untuk mengontrak saya.
Kala itu untuk bertanding di Las Vegas.
Dan lebih wahnya lagi kita bertanding di MGM Grand.
Di mana kalau bicara tentang tinju ini.
MGM Grand adalah Mekah dari olahraga tinju.
Berlaganya Daud di kiblat tinju dunia juga tak lepas.
Dari peran Raja Sapta Oktohari, sang promotor.
Yang selanjutnya menaungi Cino hingga kini.
Pada saat saya mengadakan tinju.
Saya dengar ada bibit dari tempat saya sendiri.
Dari kampung saya sendiri.
Bukan dari provinsi saya, bahkan dari kampung saya sendiri, yaitu.
Ada apa Jordan Family ini gitu.
Yang memang semuanya cinta sama tinju.
Saya ketemulah sama Daud.
Kalau mau jadi yang hebat.
Itu jangan pernah tanggung-tanggung. Gitu.
Sayang, kontrak Daud dengan The Golden Boy Promotion.
Yang sejatinya berdurasi 5 tahun.
Hanya berlangsung setahun.
Menurut Pino, hal itu terjadi.
Menyusul adanya permasalahan internal antara promotor.
Dengan salah satu petinjunya.
Yang tak lain adalah juara dunia.
Di delapan kelas berbeda dari Filipina.
Rupanya ada ini.
Permasalahan antara Golden Boy dengan Manny Pacquiao.
Yang berujung Manny Pacquiao meninggalkan.
Momen itu membuat.
Nah, akibatnya berimbas pada petinju-petinju yang dikontrak oleh.
Golden Boy Promotion yang berasal dari Asia.
Kita seperti diabaikan.
Padahal kontraknya waktu itu.
Dalam setahun tuh kita diberikan pertandingan minimal 4 kali.
Atau mungkin per 3 bulan lah.
Bertanding sekali di bawah kepromotorannya Golden Boy ya.
Berakhirnya kontrak dengan promotor besar.
Tak menghentikan Daud untuk terus bertanding.

Lebih dari 40 duel telah ia lakoni sejak tahun 2008.
Kombinasi hook, jab, dan uppercut dari Chino.
Telah banyak menganfaskan petinju dunia.
Panya Utok dari Thailand menjadi korban terakhirnya.
Yang digelar di Balai Sarbini, Jakarta, 1 Juli 2019.
Panya Utok yang punya catatan menang KO 36 kali ini.
Tak bisa melanjutkan pertandingan.
Setelah pukulan Daud membuatnya menyerah di ronde ke-6.
Ini saya pukul sekencang-kencangnya cuma ketawa doang.

Dengan tebal seperti ini. Tapi
ini siapa yang segera
Amat sangat di tangan saya.
Jordan ini kencang.
Sekali. Belum lagi tadi.
ruanduan tidak akan mudah di young vic di codescg
Awang.
Punya gaya tinju slugger ya.
Maka tak heran dengan petinju dengan gaya seperti itu.
Memiliki persentase kemenangan KO yang sangat besar.
empat puluh tujuh kali duel ya bang
Menang KO dan hanya 4 kali kalah.
Tinju bagi saya adalah segala-galanya.
Karena melalui tinju itu.
Ada keringat, ada darah.
Ada air mata dan kemenangan.
Satu pukulan bisa merubah segala-galanya.
Dari empat kekalahan yang dialami Daud,
Semuanya terjadi ketika ia melawan.
Petinju bertipe boxer.
Akan tetapi, ada satu kekalahan.
Yang sangat membekas bagi Cino.
Kekalahan yang paling berkesan bagi saya adalah.
Kalah melawan Chris John.
Sesama petinju Indonesia.
Tapi memperebutkan gelar.
Juara dunia.
Dia mengikuti irama lawan.
Sehingga dia sering terdikte oleh lawan.
The Dragon, petinju kedua terlama.
Yang menyandang gelar juara dunia kelas bulu ini.
Akhirnya memenangkan pertandingan dengan angka mutlak.
Setelah bertarung sengit selama 12 ronde.
Dengan pemikiran pendek saja bahwa kita muda lebih kuat.
Nah, ini juga ternyata tidak serta-merta ya, tidak.
Pertandingan mana yang
Kalau dari sudut pandang saya sebagai penonton nih Bang.
Salah satu pertandingan Abang yang paling fenomenal itu menurut saya.
Adalah pertandingan ketika perebutan gelar WBA Interkontinental di Rusia ya.
Bagaimana itu pertandingan ceritanya, Bang?
Ya, jadi memang karena kala itu.
pavel malikov merupakan salah satu pertandingan yang paling fenomenal di rusia ya lawan pavel malikov bagaimana itu pertandingan ceritanya bang
jadi memang karena kalah itu

Status dia sebagai juara dan saya sebagai penantang.
Tentu saya punya semangat atau punya motivasi besar.
Untuk bisa membuktikan bahwa anak bangsa Indonesia.
Anak Indonesia juga mampu berprestasi di luar negeri.
Ada kejadian yang cukup menarik nih di ronde ke-6 ini.
Ada satu gerakan yang bikin abang jatuh nih dari Pavel Malikov itu gimana?
Dia frustasi apa gimana tuh, Bang?
Ya, saya melihat dia frustasi, dia sangat sulit menghadang gempuran saya.
Dan sepertinya dia merasa tertekan sekali dengan cara itu.
Sehingga dia melakukan segala hal yang semestinya tidak terjadi.
Namun di dunia tinju juga hal-hal demikian lumrah terjadi.
Dan kala itu wasit memotong poin yang telah dikumpulkan oleh dia.
Karena memang itu dilakukan dengan unsur kesengajaan.
Dan saya lihat dia mencium lawannya itu.
Jadi itu aplaus dari seluruh penonton yang ada di situ luar biasa.
Itulah bentuk saya bangga dengan dia.
Aduh, sedih ya.
Bangga dengan dia, dia bisa tetap membumi.
Pertandingan lain yang juga masih lekat dalam ingatan.
Adalah saat Daud memukul KO petinju asal Filipina, Ricky Sismundo.
Di pertandingan sebelumnya, Sismundo membuat adik dari Chino,
Yakni Yohanes Yordan, jatuh tak berdaya.
Ini saya pukul sekencang-kencangnya cuma ketawa doang gitu loh.
Waduh, buset ini mesti pakai apa gitu loh.
Akhirnya ya memang kita kalah power sama si Ricky.
Abang waktu itu kalahnya angka atau?
Ya, jadi ya itu pengalaman itu tadi.
Jadi ditipu, istilahnya bahasa kita dapat tipu sedikit.
Jadi dia mau pukul uppercut ke sebelah kiri saya.
Otomatis kan refleksnya manusia yang blok bawah gitu loh.
Rupanya tangannya naik sini, sambar dagu.
Sudah, itu kayak lampu kita matiin plek.
Nggak ada, suaranya wow wow wow gitu doang. Gelap.
Jadi hitungan ketujuh saya lihat masih tiga tuh bayangan manusia itu.
Hitungan 9 masih dua kah apa, jadi masih linglung.
Puas nggak tuh Bang ngalahin dia, Bang?
Ya puas, artinya apa yang adik saya rasakan dialami oleh dia melalui kemenangan saya.

Berbagai duel yang telah dijalani Daud di atas ring.
Rupanya menginspirasi generasi muda yang Daud bina di daerahnya.
Kecamatan Sukadana, Kabupaten Kayong Utara.
Beberapa petinju muda telah mulai menuai prestasi.
Leo misalnya, petinju berusia 21 tahun.
Yang sama-sama mewarisi DNA keluarga Yordan ini.
Berambisi menjadi the next Daud Yordan.
Dari umur 12 tahun.
Mulai mengikuti kejuaraan, mulai dari Popda, Popwil, Popnas, sampai ke Prapon.
Nah, itu di amatir saya pernah menjuarai.
Waktu itu waktu kejuaraan PPLP.
Itu saya berhasil meraih juara 2 di Ambon.
Daud Yordan adalah hero bagi saya.
Itu adalah pahlawan dalam hidup saya.
Beliau mendidik saya dari kecil sampai saat ini.
Sehingga saya mempunyai harapan yang besar untuk kehidupan saya ke depan dan keluarga.

Dua-duanya bisa.
Saya latihan sudah 2 tahun dan banyak hal yang sudah saya dapat.
Dan kemarin sempat juga bertanding di Pekan Olahraga Provinsi Kalimantan Barat.
Dan kemarin bertanding hasilnya dapat perunggu.

dan kemudian saya berhasil mencapai keputusan kelas
Panggung politik yang disiapkan oleh pemerintah pada tahun 2024.
Melalui pemilihan umum baik di legislatif maupun eksekutif.
Saya juga ingin memberikan kontribusi atau peranan terhadap masyarakat melalui panggung politik.
Di luar tinju.
ketika perang tersebut yang dibuka

Saya tak.
Satu hari pun ia lewatkan untuk berlatih di sasana tinju miliknya.
Meski tak ada jadwal pertandingan.
Kondisi mental dan fisik terus ia jaga di usianya yang tak lagi muda.
Bang, ini abang kan sudah usia dikatakan sudah tidak muda ya, 36 tahun di tahun 2023 ini. Ya.
Apakah masih akan bertanding atau bisa kita bilang Daud Yordan sudah habis?
Saya masih akan terus berlanjut dengan karir tinju saya dan saya pastikan saya belum berhenti.
Belum selesai, saya akan terus berlanjut, bahkan motivasi saya untuk semakin berprestasi semakin besar.
Menurut Gustiantira Aliandi dari Empro International, pihaknya tengah menyiapkan sederet laga selama Daud masih menyatakan siap bertarung.
Hubungan saya dengan Daud adalah memang sangat berlandasan atas kepercayaan.
Daud percaya sama saya juga percaya kepada Daud.
Jadi kalau Daud bilang bahwa dia masih sanggup dan dia masih mampu, saya akan percaya.
Saya percaya bahwa dia masih mampu gitu.
Jadi memang pada saat ini kita berusaha untuk membuat Daud kembali lagi ke tracknya untuk menjadi juara ya.
Walaupun memang usianya sudah tidak muda, tapi tidak ada yang tidak mungkin.
Dalam hal ini Bapak Raja Sapta Oktohari.
Di sela kesibukannya sebagai petinju profesional,
Daud menyimpan hasrat untuk terjun ke dunia politik.
Pada pemilihan umum tahun 2024, sang petarung berambisi untuk menjadi senator mewakili Provinsi Kalimantan Barat di Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.
Saya pikir melalui panggung politik yang disiapkan oleh pemerintah pada tahun 2024.
Melalui pemilihan umum baik di legislatif maupun eksekutif.
Saya juga ingin memberikan kontribusi atau peranan terhadap masyarakat melalui panggung politik di luar tinju saya.
Dia punya wawasan sendiri mengenai kondisi-kondisi yang ada saat ini.
Terutama mengenai dia sangat cinta dengan daerahnya ya.
Daerah tempat tinggalnya.
Jadi dia punya.

Terhadap daerahnya.
Rencana Daud untuk menjadi senator.
Turut disambut positif oleh pemerintah daerah setempat.
Kemampuan Daud dalam berorganisasi saat memimpin KONI Kabupaten Kayong Utara.
Dan kefasihannya dalam menampung aspirasi masyarakat.
Dinilai menjadi modal mumpuni untuk melenggang ke Senayan.
Saya sebagai perwakilan dari pemerintah daerah Kayong Utara.
Bangga terhadap sosok Daud yang untuk maju.
Keinginan untuk maju menjadi senator ya.
Di Senayan ya.
Ini kami sangat mendukung sama sekali.
Terkait keinginan Daud untuk menjadi senator.
Ini kami karena kami sudah dari sekarang juga sudah membuat program.
Terhadap rencana-rencana kegiatan bagaimana untuk menunjang olahraga di Kayong Utara.
Akan tetapi, politik bukanlah tujuan utama Cino.
Tahu cita-citanya.
kita harus menjaga kebangsaan
kita harus menjaga kebangsaan
kita harus menjaga kebangsaan
Sekolah ini berada di Kecamatan Mempawah Hulu, Kabupaten Landak, Kalimantan Barat.
Yang jaraknya sekitar satu hari perjalanan darat dari kediaman Daud di Kabupaten Kayong Utara.
Aktivitas di sekolah seperti ini sudah sering ia lakukan sejak dulu.
Bahkan jauh ketika ia berencana terjun ke dunia politik.
Ketika tidak di atas ring, Daud memang kerap menyempatkan diri untuk memotivasi anak-anak muda.
Agar tidak takut bermimpi dan berprestasi.
Tapi setelah diberikan motivasi sama Bapak Jordan sendiri yang ternyata juga berasal dari kampung.
Dia juga berasal katanya dari keluarga kurang mampu.
Sampai bisa di tingkat internasional itu menurut saya sangat wow sekali untuk memberikan saya.
Dengan teman-teman saya motivasi.
Saya sangat senang dan terkesan betul-betul merasa impian itu tidak ada yang mustahil.
Jika memang kita benar-benar mau menggapainya.
Ternyata tinju bisa jadikan satu pilihan untuk para siswa untuk mewujudkan mimpinya dalam berprestasi. Semoga nanti ada lagi.
Tujuan utama Daud adalah tak hanya menjadi juara untuk dirinya sendiri.
Tetapi juga juara di mata dan hati masyarakat.
People Champ ini kan artinya juara di masyarakat.
Jadi tidak hanya dalam profesi saya, tapi juga di kehidupan masyarakat.
Nah, salah satu hari ini bisa kita lihat kita bersosialisasi terhadap adik-adik kita di sekolah.
Dan tentu People Champ itu mewakili semua kalangan.
Baik itu di instansi maupun di pemerintahan dan di masyarakat.